Sebagian besar wilayah Indonesia beberapa hari terakhir dan ke depan dilanda cuaca yang cukup panas.
Dan berikut komentar sejumlah warga Jakarta terkait suhu panas yang terjadi.
Emang dari beberapa hari kemarin kerasa banget sih panasnya, karena aku juga biasa naik motor kan.
Itu nyengat banget.
Paling mungkin ya emang dari dulu siap sedia sunblock kayak gitu sih.
Cuma ya mungkin ini efek dari pemanasan global juga, mungkin dari kebakaran hutan yang kemarin mungkin.
Ya emang udah 3 hari ini emang udaranya nggak gila, nggak masuk di akal lah.
Ya kita namanya hidup di jalan ya beginilah ya, mau panas kayak apa ya udah kita rasa.
Aja. Memang lebih panas ya gitu.
Ya, 3 hari ini, 3 hari ini.
Ya, saya rasakan begitu.